Dan saya benar-benar ingin kalian semuanya bisa berkontribusi.
Ini ruangan OSIS dan kita lagi rapat semuanya.
Setidaknya lo bisa ngargain gue sebagai ketua OSIS di sekolah ini.
Dan seenggaknya lu bisa punya sopan santun dengan mengetuk pintu terlebih dahulu.
Nih, makan. Ntar sakit lagi.
Untung lu dateng.
Apaan sih, Bud?
Ngapain sih tarik gue?
Lo tau gue mau makan.
Makan berduaan sama Dida.
Gua tuh kepaksa.
Ngerti kagak sih lu?
Kalau jalan ya lihat, gak main nabrak aja lo.
Iya kak, maaf kak. Nggak sengaja beneran deh.
Untung aja nggak jatuh lagi nih.
Padahal tadi gue barusan dikerjain sama si Nathan.
Iya. Mana dia?
Yaudah sini.
Lu ngapain meratapi si dompet lu?
Siapa yang galau?
Paling lagi meratapi dompet yang kosong.
Dompet boleh kosong.
Tapi hati gue penuh.
Penuh sama lima huruf.
Eh, lu makanan aja.
Oh, salah ya?
Dia tuh nyarinya.
Nggak kayak lu.
Cupu.
Nyatain perasaannya kagak berani. Lihat dong, ke Salma gimana? Nah, emangnya lo?
Emang Kak Adit beneran
Suka ya sama Rahma.
Teorinya sih gitu.
Jalan di tempat.
Berani nggak lu nembak Rahma?
Siapa yang takut?
Gue bakal nembak dia.
Maksimal minggu depan.
Depan, Nat.
Gue bakal nobatin lo sebagai cowok paling cupu di sekolah ini.
Setuju juga dong.
Dalam seminggu 7 hari.
Lu kan niat nambah waktu apa?
Aku punya kejutan buat kamu.
Kata dokter, kamu besok udah boleh pulang ke rumah.
Aku pengen pulang.
Aku kangen sama Daniel.
Aku pengen ketemu Daniel.
Aku pengen peluk Daniel.
Terus aku pengen masakin dia.
Dia pasti kurus banget kan, gak ada aku.
Daniel kan doyan banget, Mas, sama masakan aku.
Mas, besok jemput aku ajak Daniel ya.
Iya, pasti aku akan ajak Daniel.
Kamu kangen kan sama Nathan?
Oh iya, aku baru inget, Mas.
Waktu itu aku kan pernah masuk rumah sakit yang kena tifus itu.
Itu kan Daniel nengokin aku.
Terus tiba-tiba dia bikin surprise ke aku.
Dia kasih bunga. Aduh.
Aku nanti pulang mau kasih surprise apa ya, Mas?
Tapi bener ya, Mas?
Nanti kalau jemput ajak Daniel ya.
Aku kangen banget sama Daniel, Mas.
Jalan tuh lihat jalanan, ntar lo nabrak lagi.
Gue kan kejedot gara-gara lo, Nat.
Lo kelewat grogi karena gue tegur ya?
Siapa juga yang grogi? Enggak lah.
jangan kesini gue leh
Enggak usah, enggak usah, enggak usah.
Gak usah, gue gak apa-apa kok.
Emangnya lo mau ngapain sih ke sini?
Ya gue mau ketemu lo lah.
Ya kali bersihin kelas lo.
Gak bisa ditunda dulu apa?
Kan lo belum makan.
Misi ya, Nat. Gue buru-buru.

Gue mau lihat princess.
Malah yang muncul tapir laci.
Sama Utara lagi.
Ganggu aja lu.
Gua tuh dateng sini.
Mau bantuin lu buat nembak si Rahma.
Terus Sampir Laci ngapain ke sini?
Ini Kak Budi mau beli makanan dia.
Oh iya, terus lu gimana?
Mau gue bantuin gak?
Yaudah, lo ikut gua.
Tolong disimak guys ya.
Hari ini temen gue bakal nyatain perasaan.
Tolong disimak nih ya.
Buat kalian semua.
Dia mau nyatain perasaan ke seseorang yang ada di kantin ini.
Pak.
Ya kan?
Aneh banget.
Kayaknya Kadit makin hari makin aneh gak sih?
Aduh, pokoknya kita.
Peraturan nomor satu di sekolah ini.
Gak boleh pacaran sama Kadit.
Karena dia freak banget, tau gak sih?
Jadi saya nggak mau acara ini sampai kacau.
Dan saya benar-benar ingin kalian semuanya bisa berkontribusi ya.
Ketua OSIS di sekolah ini.
Jarang-jarang juga kan.